Perbedaan pendapat antara Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama dengan Badan Pemeriksa Keuangan terkait pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras terus berlanjut.
Kejadian ini kemudian membuat gaduh dengan rangkaian reaksi kedua belah pihak.
Untuk membahasnya kami sudah terhubung saat ini melalui sambungan satelit dengan Ketua Badan Pemeriksa Keuangan Hari Azhar Aziz.
Selamat malam, Pak Hari.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, Pak Hari, kami ingin kali ini di malam hari ini kami ingin mendengar perspektif dari Anda.
Karena sebelumnya kita mendengar dari perspektif Pemprov DKI Jakarta.
Bagaimana sebenarnya laporan dari hasil audit BPK ini? Anda tadi membawanya ke Presiden Joko Widodo.
Apa reaksi Presiden setelah mendengar laporan Anda tentang Rumah Sakit Sumber Waras ini?
Itu laporan ke Presiden disampaikan oleh koordinator langsung.
Investigasi Profesor Edi Mulyadi tentang sumber waras.
Dan ditegaskan bahwa hasil audit investigasi itu memastikan ada kerugian negara.
Waktu laporan bulan Juli 2015 yang kita sampaikan ke DPRD DKI untuk.
Pelaksanaan anggaran tahun 2014 itu yang kita nyatakan masih indikasi kerugian negara.
Yang kita sebut angkanya 191 miliar Rupiah. Indikasi kerugian negara namanya ya.
Itu waktu kita melapor di DPRD DKI, waktu itu bulan Juli kalau tidak salah.
Nah, kemudian datang permintaan dari KPK.
KPK meminta untuk memastikan, lalu meminta kami untuk melakukan audit investigasi.
Dan kami melakukan audit investigasi dan sudah kita serahkan ke KPK.
Ke KPK tanggal 7 Desember 2000.
Nah, sekarang bolanya ada di wilayah KPK.
Tapi kami memastikan bahwa di audit investigasi itu seluruhnya kita jelaskan tentang siapa.
Tentang bagaimana apa namanya pembeliannya, kapan, bahkan juga sampai misalnya transaksi.
Alam. Nah, itu belum pernah.

Maksudnya apa itu?
Ada niat, ada intensi begitu, niat untuk itu kita itu.
Itu yang auditor kita kemudian punya sense audit bahwa ini ada sesuatu yang terjadi di dalam kasus ini.
Lalu itu yang membuat kita akhirnya datang permintaan KPK dan kita melakukan audit.
Dan itu terbuktilah sampai kita menyatakan ada kerugian negara.
Nah, satu lagi yang perlu saya tegaskan bahwa setelah uang itu dibayar, itu pun tidak bisa langsung digunakan.
Sama kalau
Pergi ke toko membeli TV, itu kan langsung hari itu juga Anda bisa pakai TV-nya kan.
Nah, ini tidak, tanah sumber waras itu tidak bisa dipakai, baru bisa dipakai tahun.
Jadi agak lucu juga memang.
Ya, di situ yang kita laporkan di dalam audit BPK, ada kita confident sekali Ada kerugian negara. Pak Ari.
Baik, Pak Hari, dari sebelumnya ketika Anda menyampaikan.
Ke DPRD itu ada indikasi kerugian negara, lalu kemudian diminta oleh DPRD, diminta oleh KPK untuk melakukan audit investigatif.
Dan sekarang sudah ada hasilnya diberikan.
Artinya ini sudah bukan indikasi kerugian negara, tapi memang sudah ada kerugian negara begitu ya?
Fix menurut BPK ini?
Kerugian negara di hasil audit investigasi kita pastikan ada kerugian negara.
Di laporan sebelumnya bulan Juli 2015 itu kita baru masih menyatakan indikasi.
Jadi ada dalam jarak bulan, kita memastikan. Sekarang kita akan masuk, Pak, karena
Sekarang kita akan masuk ke yang terjadinya perbedaan pendapat.
Bukan perbedaan pendapat, artinya dibantah begitu oleh Gubernur Ahok begitu.
Mengatakan bahwa hasil audit BPK ngaco begitu ya.
Kemudian ada beberapa istilah-istilah lain yang tidak bisa kami sebut di sini.
Tapi intinya adalah menentang hasil audit BPK ini disebut main-main begitu.
Karena ada perbedaan soal lokasi lahan, Pak. BPK.
Disebut menggunakan dasar lokasi lahannya ada di Tomang Utara dengan NJOP yang saat itu memang kecil.
Yang 7 juta per meter persegi.
Lalu Ahok mengatakan bahwa sebenarnya yang digunakan adalah berdasarkan faktur pajak.
NJOP lokasinya ada di Kiai Tapa yang NJOP-nya sangat tinggi.
Juta sekian begitu per meter persegi, Pak.
Dari beberapa hal yang dibantah oleh Ahok ini, bagaimana komentar BPK tentang ini, Pak?
Pemeriksaan kita sangat.
Kita bahkan dipercaya oleh Badan Atom Internasional, lembaga kita memeriksa.
Artinya menunjukkan bahwa BPK ini dipercaya dunia sebagai satu lembaga profesional.
Jadi para pemeriksa kita memastikan.
Jadi ketika menyebut angka-angka, ketika menghitung angka-angka itu sudah pasti dia meyakini sesuai dengan standar.
Dengan kriteria, dengan peraturan.

Nah, kita meyakini itu.
Dan silakan saja kalau ada yang tidak setuju untuk menggugat.
Dan di negara kita ini pemegang kebenaran tertinggi adalah pengadilan.
Jadi tidak perlu kita perdebatkan itu.
Bukan masalah memperdebatkan, Pak.
Mungkin BPK bisa mengklarifikasi.
Apakah Pak Hari sebagai ketua BPK
Sempat mencoba mengkaji lebih detail begitu ketika sanggahan ini datang.
Apakah benar memang lokasinya di Tomang Utara?
Sudah laporan audit investigasi ini tidak lagi menjadi permasalahan.
Ada tiga jenis pemeriksaan.
Pemeriksaan yang pertama itu laporan keuangan.
Itu yang kita laporkan tiap tahun.
Kepada seluruh pemerintah daerah dan pemerintah pusat.
Dan itu di situ kalau ada sesuatu yang salah.
Pemerintah daerah atau pemerintah pusat bisa memberikan komentar dan menindaklanjuti.
Bahkan bisa mengkritik BPK.
Yang kedua, pemeriksaan kinerja.
Itu juga kita beri kesempatan oleh Undang-Undang BPK.
Tapi untuk yang audit investigasi untuk tujuan tertentu.
Itu tidak ada hak.
Karena itu sudah masuk pada wilayah hukum.
Itu wilayah yang kita sebut sebagai informasi pro justisia.
Jadi tidak ada perdebatan.
Dan saya bahkan tidak bisa untuk menjelaskan kenapa pakai ini, kenapa pakai itu.
Itu silakan saja nanti di Di pengadilan. pengadilan.
Kalau misalnya itu menjadi wilayah penegakan hukum.
Baik, Pak Ari, artinya apakah ini kemudian Anda tidak bisa menjelaskan saat ini?
Bahwa posisinya Sumber Waras ini memang sebenarnya di Tomang Utara atau Kiai Tapa begitu ya Pak Ari?
Ini wilayah yang akan nanti diperjelaskan di pengadilan.
Kalau ini nanti masuk ke ranah hukum yang di.
Sekarang bolanya tidak lagi di kami.
Kalau kami nanti diminta, katakanlah ini masuk kepada wilayah pengadilan.
Dan kami diminta, kami siap untuk menunjukkan bukti-bukti.
Dan apa nanti silakan pengadilan meyakini atau sebaliknya.
Baik, kalau begitu kami tanya ini aja, Pak.
Soal dasarnya, ketika kita tanya ke Pemprov, sisi Pemprov, kenapa yakin itu ada di Kiai Tapa?
Dasarnya adalah faktur pajak.
Apa yang dijadikan BPK sebagai dasar ketika menetapkan lokasinya ada di Tomang Utara?
Sama, ini pertanyaan yang kami anggap sebagai pertanyaan nanti wilayah pengadilan.
Jadi silakan saja itu nanti ditanyakan kalau ini masuk ke wilayah penegakan hukum.
Baik, jika sebelumnya, sebelum saat ini begitu Pak, sebelum yang audit investigasi.
Ada tahapan yang sebelumnya. Apakah itu kemudian juga audit?
Itu sempat meminta klarifikasi kepada Gubernur Ahok ketika ada audit pertama.
Kalau audit investigasi tidak perlu klarifikasi.
Sebelum yang audit investigasi, Pak.
Di yang laporan pemeriksaan tahunan itu ya kita serahkan kepada pemerintah DKI dan itu ada.
Sempat meminta klarifikasi ke pemerintah DKI?
Ada catatan-catatan, ada komentar institusi, ada komentar institusi.
Karena yang kami dapatkan informasi, Gubernur Ahok menyatakan bahwa tidak pernah dipanggil oleh BPK untuk mengklarifikasi.
DKI kan tidak hanya pemerintah DKI itu kan seluruhnya.
Jadi bukan hanya satu dua orang, tapi seluruhnya institusi.
Jadi bukan satu dua orang pemerintah DKI, seperti kami juga di BPK, bukan saya.
Tetapi institusi BPK.
Begitu juga. Jadi yang dipanggil siapa waktu itu?
Penyelenggara pemerintah.
Kalau bukan Gubernur Ahok yang diminta klarifikasi.
Investigasi Gubernur Ahok kita panggil.
Dan beliau datang sampai 9 jam kita periksa.
Dan setelah kita periksa beliau sangat kecapean.
Dan kemudian beliau meminta maaf telah salah persepsi terhadap.
KPK selama ini setelah pemeriksaan itu bulan Agus. Kapan itu, Pak?
Itu bulan November kalau tidak salah saya.
Kalau saya tidak salah ingat, itu kita panggil Gubernur Ahok.
Dan kita periksa 9 jam.
Kasihan juga saya sebenarnya melihat itu.
Dan beliau menyatakan.
Saat itu responnya apa ketika dipanggil BPK?
Ketika dipanggil BPK, apa respon dari Gubernur Ahok tentang beberapa hal?
Yang disebut indikasi kerugian negara tadi.
Itu informasi, kan beliau kan minta ada rekaman kan.
Tapi karena ini proses yang terkait dengan pro justisia.
Jadi ada tata beracaranya.
Tidak dapat itu direkam dan tidak dapat sehingga.
Itu hanya boleh diketahui oleh penegak hukum.
Bukan, maksudnya ketika BPK memanggil. Jadi beliau waktu itu agak sedikit
Maaf Pak, saya ingin supaya agar jelas.
Beliau membawa kameraman dan kameramen dan apa.
Itu tidak dapat kami terima.
Kalau tidak, tidak usah.
Artinya kami, tapi akhirnya beliau, oke, beliau masuk sendiri.
Dan selama 9 jam diperiksa oleh.
Intinya, jadi saat pertemuan dipanggil untuk mengklarifikasi itu, Saya tidak dapat.
Saya tidak dapat menyatakan.
Karena informasi itu adalah informasi yang sifatnya sekarang masih pro justisia.
Jadi apa-apa yang dipertanyakan, apa-apa jawabannya Pak Ahok, apa-apa.
Sebenarnya saya tidak dapat saya diberitahu oleh pemeriksa saya.
Tapi saya tidak dapat menyampaikannya di.
Tapi intinya Ahok sudah diberi kesempatan untuk klarifikasi terkait temuan BPK sebelumnya begitu.
Ahok sudah diberi kesempatan untuk.
Karena sisi yang lain Gubernur Ahok mengatakan tidak pernah dipanggil oleh BPK, Pak.
Tidak, sudah dibuktikan kok. Kita panggil dan dia sudah dan.
Dan Anda menyatakan ada indikasi kerugian negara begitu ya?
Dalam Sumber Waras ini.
Dan menyatakan, menyampaikan itu ya?
Kita pada akhirnya meyakini bahwa hasil audit investigasi itu memastikan.
Dan BPK.
Confidence bahwa ada kerugian negara.
BPK confidence dan respon Ahok saat itu mengetahui ada disebut ada kerugian negara.
Ya, itu Anda tanya saja kepada Pak Ahok, jangan kepada saya.
Baik, jadi ketika mengklarifikasi itu juga, apakah Anda sempat menanyakan bahwa ada peraturan presiden begitu nomor 71 kalau tidak salah tahun 2012 tentang pemilihan
Itu wilayah sekali lagi yang tidak dapat saya publikasi.
Karena itu masuk dalam audit investigasi.
Mohon maaf, saya tidak dapat mengklarifikasi itu.
Baik, Pak, respon Anda ketika audit Anda disebut, audit BPK disebut ngaco.
Apa Pak jawaban Anda terhadap Gubernur Ahok tentang hal ini?
Tiap orang ini kan negara demokrasi dan kita bersyukur negara kita menjadi negara yang demokrasi, orang bebas bicara.

Tentu pasti ada sopan santun, ada apa, ya itu biarlah kita menilai diri kita masing-masing.
Jadi itu wilayah yang saya kira tidak wilayah ini wilayah demokrasi dalam soal komentar apa segala macam itu tidak ada halangan.

Pesan Presiden kepada Anda ketika Anda menemui dan melaporkan soal Sumber Waras ini tadi?
Di istana begitu, Pak?
Presiden mendengar dengan baik, dihadiri oleh, didampingi oleh Menteri Menko Perekonomian, Menteri Seskab dan Menteri Sesnek, dan semua mencatat laporan kami.
Dan Presiden menyatakan.
Biarkanlah itu laporan-laporan kami akan ditindaklanjuti, tapi yang berkaitan dengan apa itu biarkanlah hukum yang menjadi ranah hukum, wilayah hukum seperti itu.
Baik. Baik, terima kasih Pak Hari Azhar Aziz, Ketua Badan Pemeriksa Keuangan telah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia Prime News malam hari ini. Baik, Mas Indra. Terima kasih. Ya. Selamat malam, Pak.